Selamat pagi. Setiap dari kita pasti setuju ya kalau di balik sosok pria yang sukses ada kehadiran seorang wanita yang hebat.
Nah, dua periode sudah dilalui oleh Bapak Muhammad Jusuf Kalla sebagai Wakil Presiden RI.
Lantas bagaimana sebenarnya sosok Ibu Wakil Presiden?
Hari ini kami, tim CNN Indonesia, akan mewawancarai langsung Ibu Hajah Mufidah Kalla.
Assalamualaikum Ibu, Ibu Mufidah Kala.
Assalamualaikum Ibu. Ibu boleh kami ini dikenalkan Bu dengan cucu-cucunya Ibu.
Ini cucu saya, ini yang cucu dari anak pertama, anak saya Lisa, tapi dia anak kedua.
Ini cucu dari anak ketiga, namanya Rania.
Oke, jadi ini lagi kumpul, Bu.
Iya, kumpul lagi libur kan.
Jadi kumpul bareng-bareng.
Ibu, kami boleh diajak ke ruang tengah nggak?
Boleh. Ngobrol-ngobrol, boleh ya Bu ya?
Ibu, terima kasih kami sudah diajak ke ruang tengah, Ibu.
Kita kan lagi itu mau makan pepaya.
Ini pepaya tumbuh di halaman saya loh.
Jadi kita makan, coba deh.
Sekarang lagi mau ada aktivitas berarti besok pagi-pagi gini.
Biasanya mau lagi libur gini ngapain aja?
Biasanya kalau pagi-pagi kita suka olahraga.
Olahraganya apa aja tuh, Bu?
Dikasih tahu nggak? Biasanya ngapain? Lari, jogging.
Lari atau sepedaan? Lari.
Oh gitu, sini sekitar sini.
Ini berarti mau melanjutkan aktivitas?
Iya, kita mau pulang dulu.
Rumahnya di sini gitu ya, Bu.
Dan cepat ya, cepat pulang ya.
Ibu, ini banyak yang bertanya, Bu.
Aktivitas seorang istri wakil presiden dimulainya seperti apa, Bu, biasanya?
Menyiapkan sarapan Pak JK atau seperti apa nih, Bu?
Biasa itu sejak dari muda saya.
Dia maunya memang harus saya yang masak, yang sediakan makan.
Dia tahu tuh kalau umpama bukan saya.
Terus saya minta bibi yang masak.
Oh, ini bukan mama tadi ya masak.
Saya tahu kok katanya gitu.
oh sudah sudah itu bu
Biasanya masakan favorit Bapak apa, Bu?
Biasa, gampang saja kok.
Orang Bugis itu kan makanannya hanya rebus-rebus saja, bakar.
Kayak itu seperti Palumara.
Pallumara itu kan hanya rebus.
Direbus dengan asam jawa, garam, dengan kunyit.
Kalau saya campur, saya tambah dengan serainya lah.
Saya kasih lengkuas direbus sama-sama.
Asamnya ya tetap asam jawa.
Itu dia rasa, oh, lebih bagus katanya, lebih enak.
Bu, katanya Pak JK kan juga memang tidak mau makan juga.
Biasanya selain masakan?
Bu Mufida di
Berarti kirim rantang atau seperti apa biasanya kalau siang-siang?
Dia mau makan, tapi tidak kebiasaannya ya saya buatkan.
Makan siang berarti?
Makan siang di kantor saya kirim.
Bu. Iya.
Tapi bukan dia sendiri.
Kalau ada tamu diajak makan sama-sama.
Bapak Menteri lah, ibu-ibu.
Ya makan untuk 6 orang.
Atau 7 orang. Biasanya seperti itu ya.
Ibu, Bapak ini kan banyak sekali aktivitasnya.
Bahkan sering keluar kota dan berapa hari begitu kan, Bu.
Ibu ada jamu khusus nggak sih, Bu?
Atau makanan?
Nggak tahu jamu, nggak tahu.
Untuk jaga stamina Bapak biasanya Ibu?
Ya paling ini saja.
Pagi-pagi ya minum madu aja.
Satu sendok ya tiap hari itu madu.
Dan ada vitamin barangkali.
Ya itu saja bikin kuat. Yang Kepada Bapak.
Nah Bu, ini kan juga Bapak makanan favoritnya kan.
Ada makanan Makassar, makanan Minang juga.
Nah, itu supaya menjaga yang nggak rentan-rentan kolesterol.
Jadi tidak terlalu banyak pakai santan.
Pokoknya ya sedang-sedang aja.
Ya, sehat pokoknya Ibu ya. Sehat.
Ibu, ini kami melihat di belakang ada banyak foto-foto keluarga, Ibu.
Ibu koreksi kalau saya salah, berarti putra-putri ada 5 dan cucu ada 15, benar ya Bu?
Ya, 16. 16.
Berarti dari 5 dan cucu 16 ya, Bu ya.
Nah, ini kan Bapak aktivitasnya banyak.
Ibu, kami sering lihat juga Bu, sering mendampingi Bu Iriana atau ada aktivitas sendiri.
Membagi waktu antara keluarga dan pekerjaan itu gimana, Bu, ceritanya?
Saya kan di rumah pribadi ada di Jalan Brawijaya.
Selama ini kan saya tinggalnya menumpang di rumah.
Rumah jabatan. Rumah jabatan, nah, Bu.
Tapi anak saya ada satu ikut sama saya yang punya cucu.
Cucunya ada dua, itu bisa bikin rame.
Tetapi kalau umpama mau ketemu semua, ya nanti libur.
Kalau libur, sekarang saya bagi waktu.
Hari Jumat saya, Jumat malam Sabtu ya, saya menginap di rumah pribadi.
Di situ semua kumpul, anak cucu semua kumpul.
Jadi ya sampai hari Minggu, Minggu malam, hari Senin pagi baru kembali ke sini.
Pak JK itu kan banyak sekali pekerjaannya pasti, Bu.
Kalau di rumah ketemu keluarga bawa pekerjaan juga apa?
Ndak pernah.
Langsung ketemu cucu aja.
Dia selesaikan aja kerjanya di kantor dulu, baru pulang untuk keluarga lah.
Kalau bersama Bu Iriana, kesan Ibu sama Bu Iriana apa tuh, Bu?
Sosok Bu Iriana seperti apa di mata Ibu?
Cocok sekali saya dengan dia.
Gimana tuh, Bu?
Saya anggap dia seperti adik saya atau anak saya lah.
Semua umurnya juga hampir sama.
Umur anak saya ya sudah ada yang 50 tahun, yang paling tua.
Beliau itu sekarang umurnya 50.
saya lima puluh empat tahun ya kalau tidak salah
54 ya.
Ini kan cuma beda sedikit.
Dia juga anggap saya itu seperti ibunya.
Dia hormat sekali, hormat.
Dan apa saja saya harus didahulukan.
Jangan, dia tidak mau duluan.
Jadi umpamanya pergi ke mana lah gitu.
Jadi beliau itu banyak bertanya sama saya.
Dia bilang kalau mau kerjakan apa-apa tanya dulu sama saya.
Hubungannya akrab lah.
Ibu, ini aktivitas Ibu kira-kira setelah Oktober rencananya apa tuh, Bu?
Bapak pengen istirahat, katanya balik ke Makassar.
Rumah kita ada di Jakarta sini.
Bapak itu banyak sekali kerjanya.
Ketua DMI, Dewan Masjid kan.
Baru ketua juga PMI, Palang Merah Indonesia.
Kalau bukan Bapak itu Palang Merah itu tidak hidup lah sebenarnya.
Banyak sekali di situ.
Saya mau bertani, tani bunga ya.
Oh, Ibu, Ibu gemar sekali dengan anggrek ya, Bu ya? Tanam bunga.
Oh, saya punya taman anggrek.
Saya punya kebun.
Sudah diekspor saya punya.
Tapi yang diekspor itu bukan anggrek.
Ke Jepang lagi.
Ibu, kami boleh bertanya mengenai dalam 5 tahun ke belakang begitu, Bu.
Ada momen-momen yang tidak terlupakan tidak sih, Bu?
Atau mungkin Ibu lagi dalam perjalanan yang menyenangkan.
Atau mungkin ada yang menjengkelkan?
Ada nggak sih Bu selama menjadi Ibu Wakil Presiden ini Bu?
Yang menjengkelkan rasanya tidak ada ya, lupa saya.
Tapi kalau dalam 5 tahun ini yang paling Ibu tidak terlupakan ada cerita nggak sih, Bu, kira-kira?
Ya sebagai ibu wapres aja.
Tidak terlupakan itu dua kali saya jabat.
Sebagai ketua umum Dekranas.
Saya memang ada bakat barangkali untuk membina itu perajin-perajin ke daerah-daerah.
Saya jalani lah itu.
Ibu, saya boleh minum?
Udah dingin nih, lupa deh.
Ini luar biasa ini.
Kami disajikan teh oleh Ibu Mufida.
Teh
Aja. Nggak.
Kebetulan saya ini suka pepaya ya.
Pepaya yang tadi Ibu bilang dari ini, Bu. Iya,
Ya? Tanaman sendiri.
Sendiri. Oke.
Saya juga makan ya, Bu, ya, pepayanya ya, Bu, ya.
Kami mau pamit juga, Bu, sekalian.
Mau sekalian pamit dan setelah Oktober nanti semoga masih bisa dijamu sama Bu Mufidah kalau begini kondisinya.
Boleh kita ke depan ya, Ibu?
Itu dia, hari ini kami diajak makan dan juga cerita-cerita mengenai kehidupan keluarga dari Bapak Jusuf Kalla bersama Ibu Mufidah Kalla.
Terima kasih, kami tim CNN Indonesia pamit undur diri.
Saya Sisi Aspasia dan seluruh kru Indonesia, CNN Indonesia, pamit undur diri dan sampai jumpa.